Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Tech News.
Untuk mendukung pertumbuhan ekosistem digital.
Tiongkok menerapkan sistem sensor penghadang internet bernama Great Firewall.
Lantas, seperti apa sih strategi yang juga membuat perusahaan Tiongkok ini
Mampu menyaingi perusahaan raksasa teknologi dunia?
Jaringan komunikasi elektronik yang jamak disebut internet.
Telah mengubah manusia untuk mendapat akses informasi dengan cepat dan mudah.
Namun, derasnya informasi internet kadang dipandang menjadi ancaman keamanan beberapa negara.
Mereka pun menerapkan sistem untuk mengadang kebebasan dalam berseluncur di dunia maya.
Jika menilik di tanah air, Indonesia ternyata masih sebatas pengembangan basis sensor.
Untuk penanganan konten pornografi.
Yang akhir-akhir ini paling banyak dibicarakan tak lain adalah nikahsiri.com.
Beda negeri, beda regulasi.
Tiongkok memiliki strategi lain untuk membatasi servis internet yang diberi nama Great Firewall.
Sistem penghadang canggih yang sekaligus juga bertujuan.
Membangun ekosistem digital ini adalah bagian dari proyek perlindungan emas.
Selain memproteksi konten, petugas khusus dikerjakan selama 24 jam.
Untuk aktif memonitoring perkembangan aplikasi dan konten.
Yang masuk dan keluar dari Tiongkok.
Tak sampai di situ, Great Firewall juga memiliki pendeteksi serangan.
Mereka juga menerapkan penjaga serangan atau intrusion preventive system.
Dihimpun dari berbagai artikel, alokasi dana awal untuk membangun sebuah firewall.
Dengan kapasitas sekelas Tiongkok bisa mencapai jutaan dolar Amerika Serikat.
Dengan mengembangkan Great Firewall.
Beberapa situs asing, baik media sosial, VPN, email, hingga pesan instan tidak dapat diakses.
Biasanya situs itu dipandang tidak pantas atau tidak bisa dikontrol oleh pemerintah Tiongkok.
Hal ini juga membuat industri internet lokal tumbuh kencang.
Contohnya raksasa mesin pencari yakni Google.
Tidak dapat Anda akses saat berada di Tiongkok.
Tiongkok memberikan pilihan lain, yakni Baidu.
Berupa mesin pencari buatan lokal.
Contoh lain.
Lagi yakni dengan diblokirnya aplikasi WhatsApp.
Tiongkok menyediakan aplikasi multi platform yang paling banyak digunakan masyarakat Tiongkok saat ini.
Awalnya WeChat hanya fokus pada aplikasi pesan instan dan mesin pencari teman.
Kini fitur lain ditawarkan.
Mencakup panggilan video, live streaming,
Berkirim email hingga transaksi pembayaran.
Dari sisi positif, sistem penghadang ini memang mampu menumbuhkan.
Ekosistem digital dengan munculnya perusahaan internet lokal.
Namun, dampak negatifnya.
Masyarakat Tiongkok akan terbatas mendapatkan informasi yang kadang penting.
Selain itu, bagi pelancong,
Sensor internet semacam ini tentu akan mengganggu produktivitas mereka.